Motor yang tengah terlibat balap liar di Cengkareng, Jakarta Barat, Rabu dini hari dibubarkan tim pemburu preman Polrestro Jakarta Barat.
Terjadi aksi saling kejar antara petugas dan para remaja anggota geng motor.
Segerombolan geng motor yang tengah melakukan balap liar di kawasan Cengkareng, Jakarta Barat, Rabu dini hari, lari tunggang langgang setelah melihat kedatangan petugas.
Saling kejar antara petugas dan para remaja tanggung ini pun tidak terhindarkan.
Belasan remaja diamankan dalam razia ini.
Selain memeriksa kelengkapan surat berkendara, tim pemburu preman Polres Jakarta Barat juga menggeledah barang bawaan mereka.
Razia ini digelar sebagai bentuk tindakan pencegahan atas maraknya aksi anarkis geng motor seperti yang terjadi di Kemang, Jakarta Selatan beberapa waktu lalu.
Di mana dalam insiden tersebut 5 orang mengalami luka serta sejumlah kendaraan dan properti milik warga dirusak oleh para anggota geng motor.
Udah baru pulang kerja.